Dan puncak ibadah haji adalah ketika para jemaah melakukan wukuf di Padang Arafah.
Ya, para jemaah ini akan menginap di sana selama kurang lebih satu hari satu malam.
Dengan melakukan serangkaian ibadah.
Arafah adalah nama sebuah kawasan padang pasir di wilayah Arab Saudi.
Kawasan ini berjarak sekitar 17 km sebelah timur kota suci Mekah.
Dalam bahasa Indonesia, Arafah berarti mengetahui, mengenali, memperkenalkan, atau mengenal.
Padang Arafah diyakini sebagai tempat bertemunya kembali Adam dan Hawa setelah terpisah selama 200 tahun.
Di padang pasir inilah puncak ibadah haji terjadi.
Mencakup.
Wukuf atau berdiam diri di Arafah dilakukan pada tanggal 9 Julhijjah.
Puncak wukuf dimulai dengan khutbah Arafah di tenda-tenda rombongan atau tenda misi haji.
Setelah menjamak takdim sholat zuhur dan asar, semua jemaah haji akan menghadap kiblat.
Berdoa, berzikir, membaca Al-Quran, dan melakukan ibadah lainnya hingga matahari tenggelam.
Wukuf di Arafah menandai puncak ibadah haji.
Maka apabila seorang jemaah tidak melaksanakannya, ibadah hajinya dianggap tidak sah.
Meskipun sudah membayar denda.
Setelah melakukan wukuf di Arafah, para jemaah menuju Musdalifah untuk menghabiskan malam di sana.
Keesokan harinya, para jemaah bertolak ke Mina.
Untuk melakukan lempar jumroh.

berdoa bersikir membaca al quran dan melakukan ibadah lainnya hingga matahari tergelap